Kami baru saja mendapatkan informasi dari penerangan Sosbud KBRI Singapura.
Bahwa Lanyala Mataliti, buronan kasus dugaan korupsi dana hibah Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur.
Ditangkap oleh imigrasi Singapura.
Lanyala dibekuk karena overstay dan paspor yang tidak berlaku.
Lanyala rencananya dipulangkan hari ini ke Indonesia.
Pemulangan dengan pengawalan petugas imigrasi dari KBRI Singapura.
Dan akan kembali ke Indonesia dengan pesawat GA 8.
Dengan rute penerbangan Singapura Jakarta jam 17.35 dan tiba pukul 18.
Dan Lanyala akan langsung diserahkan kepada pihak penyidik Kejaksaan.
Dan sudah ada pengacara Lanyala Mataliti Sumarso.
Untuk memberikan tanggapannya terkait dengan penangkapan Lanyala Mataliti ini.
Selamat sore Pak Sumarso.
Pak Sumarso, selamat sore.
Hukum dari Lanyala Mataliti.
Selamat sore Pak Sumarso.
Iya Pak Sumarso, bagaimana Anda menanggapi informasi tentang tertangkapnya Lanyala Mataliti ini?
Jadi kami akan menunggu kepastiannya karena beliau ini kan informasinya sedang dalam perjalanan dari Singapura.
Ya, kami akan menunggu kepastiannya karena untuk proses pemeriksaan di kejaksaan kan tidak mungkin dilakukan.
Jadi kami akan menunggu, pasti kejaksaan akan memberitahukan pihak kita bahwa.
Sudah ada Pak Lanyala di kantornya, kira-kira begitu.
Kami akan nunggu lebih lanjut informasinya dari kejaksaan.
Ada kemungkinan pihak kejaksaan langsung akan menahan Lanyala Mataliti.
Apa upaya hukum yang akan Anda lakukan, Pak Sumarso dan bersama tim?
Yang jelas kami akan melakukan upaya hukum dulu.
Karena kan tidak pernah ini kan bukan tertangkap tangan ya kan.
Ini kan proses lain mengenai masalah keimigrasian.
Proses pidananya sendiri kan belum pernah dilakukan oleh kejaksaan.
Apakah Lanyala ini dilakukan pemeriksaan lebih dulu sesuai dengan
Putusan-putusan pra peradilan yang terdahulu.
Jadi kalau kita mengacu pada putusan pra peradilan yang terdahulu,
Mestinya kejaksaan tidak langsung melakukan penahanan.
Dia melakukan pemeriksaan dulu.
Ya, jadi intinya Anda akan keberatan kalau misalnya penahanan langsung dilakukan oleh pihak kejaksaan.
Kita akan melakukan keberatan karena tindakan kejaksaan tidak sesuai dengan undang-undang.
Upaya hukumnya akan seperti apa, Pak?
Kalau misalnya memang karena ini akan dibawa ke kejaksaan begitu Pak.
Bukan ke soal.
Makanya kami tahu, kami akan melihat.
Jadi kapasitas Lanyala di dalam posisi itu sebagai apa? Ya.
Jadi andaikan langsung ditetapkan sebagai tersangka tanpa harus dilakukan pemeriksaan sebagai saksi.
Kan tidak mungkin seperti itu.
Makanya kami lihat dulu kalau memang ada langkah lain yang tidak benar, kami akan lakukan upaya hukum.
Pak, jadi artinya tim ini akan.
Akan menunggu di bandara.
Begitu Pak ya?
Ya, kita akan nunggu di bandara.
Kita bagi beberapa tim kan.
Apa di Bandara Surabaya, apa di Jakarta.
Informasinya kan di Jakarta.
Ya, jadi kami akan nunggu.
Ada teman yang dari Jakarta.
Nanti kalau memang harus dibawa langsung ke Surabaya, kita tunggu di Surabaya.
Pak Sumarso, sebenarnya Lanyala Mataliti ini memang sudah
Izin tinggalnya sudah habis kan?
Kita sudah tahu cukup lama sebenarnya Pak.
Kalau dari izin tinggalnya sudah habis.
Sehingga itu yang jadi alasan pemerintah Singapura memulangkan Pak Lanyala.
Jadi Anda menolak ini bahwa pihak imigrasi Singapura yang menangkap Lanyala.
Tapi penyerahan diri.
Maksudnya seperti itu.
Jadi Pak Lanyala kan informasinya kan dicari oleh pihak Singapura kan.
Begitu kan, imigrasi Singapura karena overstay.
Itu aja masalahnya.
Jadi nanti misalnya begini Pak.
Ketika nanti pihak kejaksaan.
Ini kan informasi yang kami dapatkan.
Bahwa pihak kejaksaan nanti tetap akan membawa Pak Lanyala ini ke kejaksaan.
Anda akan menghalangi di sana.
Ataukah Anda akan ikut dulu ke kejaksaan?
Akan menanyakan statusnya sebagai apa, Lanyala dibawa kejaksaan.
Kita menanyakan statusnya dulu.
Apakah dia ini sebagai tersangka.
Tersangka itu apakah ada pemanggilan dari.
Dan ini kan bukan tertangkap tangan.
Dari putusan pra peradilan yang ketiga itu.
Sudah dikeluarkan sprindik baru tidak oleh pihak kejaksaan?
Informasi yang Anda dapatkan.
Saya terima kemarin kejaksaan mengeluarkan sprindik baru.
Padahal seperindik-seperindik yang terdahulu sudah dinyatakan tidak melakukan penyidikan.
Makanya kami juga akan melakukan pengujian kembali terhadap sprindik baru itu.
Jadi artinya nanti ketika pihak kejaksaan yakin karena sudah ada sprindik baru.
Tetapi Anda di pihak Pak Lanyala sebagai kuasa hukumnya juga yakin bahwa putusan pra peradilan itu tidak boleh.
Kemudian kejaksaan mengeluarkan sprindik atau kasus ini diangkat lagi begitu.
Jadi Anda artinya akan menghadang di bandara?
Kita bukan kita lihatkan kalau di kejaksaan urgensinya apa di bawah kejaksaan.
Nah, kalau di kejaksaan itu dalam rangka ditangkap, kita melihat surat perintah penangkapannya.
Sesuai dengan undang-undang apa tidak? Kalau tidak sesuai kita tolak.
Kan begitu. Atau kita pra peradilankan, kan begitu.
Pak Sumarso, Anda sudah bersama tim sudah berkomunikasi dengan Pak Lanyala langsung?
Belum, sama sekali belum, sama sekali belum ketemu.
Belum ada komunikasi.
Informasi saling sesama tim aja bahwa informasi ini benar.
Kita harus mempersiapkan diri dalam rangka menindaklanjuti.
Langkah-langkah oleh kejaksaan.
Pak Sumarso, kalau boleh kami agak sedikit flashback ke belakang.
Sebenarnya Pak Subaso dan tim ini sudah bersama keluarga mengetahui tidak posisi dari Lanyala sebelumnya?
Dan berupaya untuk meminta Pak Lanyala kembali sebelum kemudian pihak imigrasi.
Informasinya kan ada di Singapura, kami kan tidak bisa berbuat apa-apa.
Paspornya dicabut kan begitu.
kan kalau tidak mau langkanya adalah dipulangkan secara paksa kan begitu
Jadi kita memang informasi tahu kalau ada di luar negeri. Cuman saya sebagai lawyer tidak bisa.
Berbuat sesuatu karena memang legalitasnya Pak Lanyala ini yang tidak sah gitu loh.
Ada yang itulah.
Baik, Pak Sumarso.
Jadi intinya Anda dan tim akan mengajukan keberatan kalau memang pihak kejaksaan langsung melakukan penahanan.
Terkait dengan masalah.
Yang Kadin itu begitu Pak ya?
Karena Anda meyakini itu sudah selesai di pra peradilan.
Baik, kita tunggu nanti perkembangan informasinya.
Terima kasih sementara.
Waktu ini Anda mengeluangkan waktu untuk CNN Indonesia Newsroom.
Pak Sumarso yang merupakan kuasa hukum dari Lanyala Mataliti.
Dan kami informasikan bahwa Lanyala Mataliti yang ditetapkan statusnya sebagai buron oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur saat ini sudah berhasil ditangkap.
Tetapi kasus yang kali ini adalah terkait dengan izin tinggal yang telah habis.